Kalau memang ayahnya Amira hanya bagian dari masa lalu Mama, wajar nggak sih, Man, kalau Mama bersikap kayak gitu?
Gak wajar kan?
Mama kenapa sih ngebela-belain sampai kayak gini?
Bahkan waktu itu aja papa udah pernah marah sama mama.
Dan Mama sekarang masih berusaha untuk mencari orang itu.
Apa ayahnya Amira segitu pentingnya ya buat Mama?
Mama itu ke sini cuma mau memastikan.
Apakah ayahnya Amira itu memang masih hidup?
Enggak, aku yakin alasannya bukan cuma itu.
Jangan-jangan dulu hubungan mama dan ayahnya Amira memang sudah sangat jauh.
Makanya sampai sekarang pun.
Mama gak bisa ngelupain ayahnya Amira.
Mungkin memang benar.
Aku adalah anak dari hasil hubungan mereka.
Aku sekarang harus paksa mama untuk ngaku.
Enggak, aku nggak berani tanya ke mama.
Aku takut sekali akan jawabannya.
Kalau ternyata aku memang.
Memang anaknya mama dan ayahnya Amira.
Mah, kita pulang aja yuk, Mah.
Takutnya nanti kalau papa ngeliat mama di sini.
Biarin Mama di sini dulu ya.
Mama masih mau menunggu di sini.
Kamu pulang duluan.
yaudah kalau gitu zairah dulu anit ma

Surti.
Wisnu, ngapain lagi sih ke sini?
Aku cuma pengen lihat Arman.
Mas, udah deh.
Gak usah ngeliat-ngeliat Arman lagi.
Yang ada bikin aku tambah pusing, tahu gak sih?
Mas, tahu nggak?
Setiap aku ketemu sama Mas.
Si Arman paksa aku untuk ngakuin kamu itu bapaknya atau bukan.
Udah sana Mas pergi.
Lagian Arman nggak ada.
Kalau ada yang lihat kita berdua di sini bisa berabe.
Udah sana pergi sana.
Nah, itu mobil Non Zahira udah ada.
Berarti si Arman juga udah pulang dong.
Masih mikirin mamanya Non?
biar kita susulin lagi ya non
Non takut sama siapa?
Aku akan lindungi Non.
Tadi kamu lihat sendiri kan, Mas?
Mama ngotot pengen terus mencari ayahnya Amira.
Untuk melihat apa dia masih hidup atau enggak.
Kalau memang ayahnya Amira hanya bagian dari masa lalu Mama.
Wajar gak sih, Man, kalau mama bersikap kayak gitu?
Nggak wajar kan?
Tadi aku udah mau nanya sama
Aku pengen tahu, Man, kenyataannya.
Tapi aku rasanya nggak sanggup kalau.
Kalau apa nanti yang dibilang sama mama nggak sesuai dengan apa yang aku inginkan.
Karena aku maunya jadi anaknya Papa, Man, bukan anaknya orang lain, Man.
Sebelumnya kan pernah ada.
Ribut-ribut seperti ini juga.
Tuan sendiri yang bilang.
Dan yakin kalau Non adalah anaknya.
Ya Non pegang aja kata-kata Tuhan, Non.
Ya kalau Non mau.
Kalau Non cuma mau jadi anaknya tuan ya.
Ya Non harus.
Lu harus percaya.
Non jangan raguin lagi.
Aku tuh seharusnya percaya sama Papa.
Jangan sedih lagi ya, Non.
Loh, kok mereka nggak turun-turun sih?
Jangan-jangan si Arman lagi beraksi nih buat deketin Non Zahira.
Biar Non nggak sedih, kita.
Kok Arman bisa melakukan gerakan tangan Amira dan Ihsan?
Bude. Kamu yang bikin.
Bikin Bude jantungan.
kock kau atau kau
harusnya otak terus
Cepet, cepet, cepet, cepet.

Ini lagi ngapain di sini? Udah sana pergi sana.
Kamu yang seharusnya pergi.
Ganggu orang lagi berduaan aja.
Udah sana pergi.
Eh Mas, mana pantas pembantu berduaan sama anak majikan? Hah?
Zaira itu pantasnya sama laki-laki yang sederajat.
Anak pengusaha juga, kalau perlu anak raja sekalian.
Bukan sama pembantu dekil kayak si Arman.
Wangi.
Surti, kamu itu gimana sih?
Jodoh itu di tangan Tuhan.
Mau anak majikan kek, mau anak pembantu kek.
Kalau yang di atas sudah nentuin, maka jadilah.
Lagian Arman itu pantas buat Zahira.
Apa? Arman ganteng, pintar, pendidikannya juga lumayan.
Jadi memang Arman pantas buat Zahira.
Ya kan, Non?
Aku masuk dulu ya ke dalam.
Baru kali ini ada yang bilang.
Aku cocok buat Non Zahira.
Padahal aku sendiri ngerasa itu nggak pantas.
Tapi kata-kata Pak Wisnu bikin aku ngerasa lebih percaya diri.
Arman, kamu nggak boleh putus asa.
Zahira pasti berjodoh sama kamu.
Dan kamu Arman, kan?
Kok namanya juga sama seperti anaknya Mas Wisnu?
Utari, kamu itu jangan ngawur.
Ngapain Bapak belain saya?
Bapak nggak ada hubungan apa-apa sama saya kan?
Kok kamu kurang ajar begini sih?
Kurang ajar apanya, Bude?
Bener kok. Bapak ini kan gak ada hubungan apa-apa sama saya.
Ngapain ikut campur?